Orang gue juga mau main basket. Kenapa?
Ya lo cari bola yang lain lah, jangan bola yang ini.
Lu aja cari sendiri sana.
Kayak tadi juga bola basketnya ada di gua.
Lo demen banget ya cari masalah sama gue.
Lo aja yang mancing-mancing.
Lu mah gitu, tadi katanya nggak mau pergi, tapi lu jalan.
Gue mau main basket, biar pikiran gue cerah, kagak stres lagi.
Lu kenapa milih yang gak penting sih?
Ketimbang lu main basket, mending kita dampingin pangeran sekarang.
Ji, pangeran itu udah banyak masalah.
Udah diteken sana sini dari mulai bokapnya Mel sampai ke Melnya juga.
Udahlah, kita nggak usah nyari masalah lagi.
Nih, lagian ya.
Kalau lu sering nongol di depan bokapnya Mel, lu bisa kena masalah.
Dan kalau itu sampai terjadi, bisnis bokap lo yang bakal terancam.
Gue tau lo lagi galau sama Mel.
Sama kayak gue galau juga mikirin Citra.
Gue kesel kenapa pakai putus segala sih dari Citra.
Ketemu lagi sama si cewek asongan yang munafiknya gak ketolongan.
Dan yang selalu berasa kalau dia bisa ngindarin masalah.
Nggak tahu kali ya kalau Om Raymond itu bisa ngelakuin apa aja sama lo.
Eh, lo kebayang gak sih?
Kalau Om Raymond tahu soal cewek asongan, terus dia mulai bertindak karena dia takut anaknya itu diapa-apain.
Tasya, asal lo tau ya.
Gue sama sekali gak ada hubungannya sama apa yang udah terjadi sama Mel.
Gue bahkan ikut prihatin sama Mel.
Gue ikut doain dia supaya dia cepet sembuh.
Lo mau percaya sama gue atau enggak?
Itu bukan urusan gue.
Tapi gue gak akan diem aja kalau lo semakin keterlaluan, apalagi lo berani fitnah gue kayak tadi.
Gak ada kapoknya ya, gangguin Putri.
Orang yang di dekatnya Putri itu gue.
Sekarang lo mau jadi hero untuk si cewek asongan?
Mendingan gue jadi hero.
Tapi lo berdua cuma pansos.
Terserah lo mau mikir apa.
Sumpah, keterlaluan banget Tasya nuduh gue kayak gitu.
Lo gak usah terpengaruh sama omongan Tasya ya.
Emang seharusnya gue gak usah kebawa emosi.
Kamu tetap semangat ya, Put.
Kenapa Pak Regar ngomong kayak gitu ya?
Kayaknya lo kesel banget sama Putri.
Sampai nyindir dia kayak gitunya.
Tadi pagi juga perasaan lo ikutan deh.
Ya itu juga kan gue kebawa lo, Tash.
Ya, gue ngeliat lo sesinis itu sama Putri.
Gue mikir lagi lah.
Emang lo yakin dia bakal disalahin tentang masalah Mel?
Kan Mel juga belum mention apa-apa ke kita.
Situasi ini semua udah bisa ketebak.
Om Raymond itu bakal cari tahu soal cewek asongan.
Karena Mel nyebut-nyebut nama cewek asongan terus.
Tapi kan daddy-nya Mel belum tanya-tanya soal itu.
Om Raymond tanya soal hubungan cewek asongan sama pangeran.
Dulu mereka tuh kayak Tom and Jerry.
Eh, tapi lama-lama benci.
Tambah nempel deh.
Ya, of course daddy-nya Mel bingung.
Karena selama ini dia berasa Mel nggak ada cerita sama dia.
Karena Mel katanya mau nyelesain masalahnya sendiri.
Ya terus gue bilang aja Mel gak mau cerita karena si cewek asongan itu emang udah terlalu keterlaluan.
Lo nekat banget sih.
Ntar kalau daddy-nya Mel marah-marah banget gimana?
Yang penting kan kita selalu support Mel.
Ingat ya, kita harus seia sekata.
Gak bisa beda-beda.
Orang gue juga mau main basket. Kenapa?
Ya lo cari bola yang lain lah, jangan bola yang ini.
Lu aja cari sendiri sana.
Kayak tadi juga bola basketnya ada di gua.
Lo demen banget ya cari masalah sama gue.
Lo aja yang mancing-mancing.
Lo mau bikin gue emosi ya?
Lo pikir gue bakal jiper sama lo?
Kalau lu gak jiper sama gue, buktiin sama gue.
Kita tanding basket.
Kita lihat siapa yang menang.
Lo tahu, semenjak kondisi
Sekarang gue jadi sadar.
Kalau keindahan itu nggak harus dilihat dari mata.
Ternyata banyak hal indah yang bisa dirasain dalam kegelapan.
Dan sekarang gue gak takut lagi sama gelap.
Karena banyak banget hal indah yang bisa dirasain di taman ini.
Lo gak usah salahin diri lo sendiri ya.
Ini semua bukan gara-gara lo kok.
Justru kejadian ini gara-gara gue semua.
Coba aja waktu itu gue ngertiin lo dan gak maksa perasaan gue ke lo.
Pasti semua ini gak bakal kejadian.
Maaf banget ya.
Gue jadi kasian.
Ngeliat Mel menderita kayak gini.
Ya karena pasti lo malu jalan sama orang buta kan?
Gue sama sekali gak malu kok.
Justru gue kepingin ngelakuin ini.
Kondisi lo lemah.
Beda sama Mel yang biasanya.
Mungkin ini hukuman buat gue karena udah jahat sama lo.
Tapi gue masih bersyukur banget kok.
Masih dikelilingi sama sahabat-sahabat gue yang baik dan tulus.
Seumur hidup ini.
Gue gak pernah ngerasain sebahagia ini.